Bergabung bersama kami ada Dr. Oscar Primadi, Kepala Biro Komunikasi dan Pelayanan Masyarakat Kementerian Kesehatan Republik Indonesia.
Dr. Oscar, selamat malam.
Selamat malam Mbak Puspa, selamat malam.
Dok, bisa diupdate terlebih dahulu mungkin soal jumlah korban terjangkit campak dan gizi buruk di Asmat, Papua.
Kemudian penanganan sampai saat ini seperti apa, dok?
Ya, artinya memang dari sisi jumlah seperti yang sudah kita lihat di beberapa pemberitaan, memang ya kurang lebih sama ya Mbak ya.
Ada yang meninggal itu semenjak sebelumnya itu 61 ya yang kita baca hari ini.
Tapi itu sekali lagi data barangkali ada perbedaan-perbedaan akan kita verifikasi terus.
Kemudian penanganannya sampai saat ini seperti apa, Dr. Oscar?
Kami alhamdulillah sudah menyiapkan semua perangkat-perangkat dan beberapa logistik juga sudah terkirim hari ini.
Seperti makanan tambahan ya, kemudian vaksin dan obat-obatan dari Jakarta, dari pusat.
Kemudian insya Allah besok itu sekitar 39 tenaga dari tenaga teknis.
Masuk tenaga medis, ada dokter spesialis, perawat, itu akan kita berangkatkan.
Ya, jadi spesialisnya ya terdiri dari ada penyakit anak, spesialis anak, spesialis penyakit dalam, penyakit bedah, kulit kelamin, anestesi, obgyn, gizi klinik, total spesialis aja sudah 7 akan kita berangkatkan melalui Kementerian Kesehatan.
Dan perawat ada sekitar 5 orang dengan keahliannya masing-masing.
Kemudian ahli gizi, kesehatan lingkungan, dan surveillance.
Artinya kita akan melakukan.
Penguatan, mendampingi teman-teman di sana, dan alhamdulillah juga atas instruksi Bapak Presiden, TNI dan Kementerian Kesehatan kerjasama juga dalam hal ini.
Dan saya dengar TNI juga hari ini sudah mengirimkan tenaga tenaga ke sana dan bantuan bantuan ke sana.
Jadi kita akan bersatu nanti bersama-sama di sana.
Tapi dengan kejadian luar biasa ini menjadi bukti begitu bahwa ada yang gagal, ada yang salah, ada yang lalai dalam penanganan khusus.
Kesehatan di Asmat Papua.
Ada krisis kesehatan di sana.
Apa yang menyebabkan kemudian pemerintah sekaligus dengan instansi terkait termasuk Kementerian Kesehatan ini terlambat menyelamatkan anak-anak yang seharusnya tidak meninggal karena gizi buruk?
Ya, kita pahami seperti yang sudah juga disampaikan oleh Bapak Presiden bahwa kita akan melihat kondisi geografis di Papua itu memang agak spesifik ya.
Karena lokasi dan seterusnya.
Tetapi sebetulnya sekali lagi bukan berarti kita berhenti untuk melayani.
Kami selalu, dan sebetulnya sebelum kejadian ini, upaya-upaya sudah dilakukan.
Outbreak Response Immunization, ORI sudah dilakukan di sana.
Nah, besok pada saat yang sama ini, kita dengan keberangkatan ini kita akan melakukan imunisasi secara lengkap.
Jadi tidak hanya soal campak.
Status imunisasi dasar akan kita laksanakan di sana.
Ini artinya imunisasi di daerah Asmat Papua ini masih rendah begitu cakupannya?
Ya, ini memang harus dioptimalkan lebih kuat, lebih kencang lagi ya, lebih kita tingkatkan.
Mudah-mudahan dengan kita bergerak bersama untuk melengkapi status imunisasi dasar ini yang tidak hanya campak.
Besok itu akan dapat mengcover semua sasaran.

Oke, tapi kalau kita berkaca dari kasus ini dok, kejadian luar biasa di Asmat.
Seperti apa langkah lanjutan yang akan dilakukan oleh pemerintah termasuk dengan Kementerian Kesehatan?
Agar daerah daerah terpencil lainnya tidak terserang atau terlanda dengan wabah ini.
Ya, tentunya penguatan dari sisi sumber daya manusia.
Sudah ada langkah-langkah strategis dari Kementerian Kesehatan seperti misalnya.
Mengirimkan Nusantara Sehat.
Tenaga Nusantara Sehat.
Dikirim dalam bentuk satu tim.
Kemudian juga ada wajib kerja dokter spesialis.
Itu semuanya adalah untuk peruntukan kepada daerah-daerah yang terpencil.
Ini adalah langkah strategis yang sudah kita lakukan dan terus akan kita lakukan.
Dan tentunya Papua akan menjadi perhatian kita.
Dan di sana juga paling banyak penempatan tenaga Nusantara Sehat ini.
Dan tentunya sekali lagi upaya-upaya di samping itu.
Pemenuhan daripada penguatan surveillance.
Penguatan-penguatan di sisi.
Pembangunan infrastruktur sarana dan prasarana kesehatan.
Akan terus kita tingkatkan.
Semoga dalam tahun ini kita tidak mendengar lagi kejadian luar biasa.
Campak ataupun penyakit lainnya di Indonesia.
Dr. Oscar Primadi, terima kasih banyak telah bergabung bersama kami.